Udah nyambung, maaf ya Kang.
Tadi sinyalnya agak jelek.
Oke, nggak apa-apa. Saya pikir dari koneksi saya kan.
Kang, apa kabar? Sehat ya?
Baik. Gimana juga?
Di chatroomnya CNN Indonesia.
Yang siang hari ini kita mau coba.
gali perspektif dari Kang Gunggun.
Soal pertama ya, ini tentang.
Wacana reshuffle yang maju mundur.
Terus tampaknya presiden juga mulai serius.
Lewat lembaga lembaga negara.
Kalau bahasanya Presiden Joko Widodo.
Kapal yang cepat itu kapal yang ramping.
Kira-kira benar nggak gitu, Kang? Apa?
Perlu nggak sih memang sejumlah lembaga
Negara itu menurut Kang Gunggun.
Di masa pandemi seperti saat ini harus.
Dibubarkan atau dirampingkan.
Dikembalikan ke sejumlah kementerian.
Ataupun lembaga yang lain.
Oke, soal kelembagaan.
Saya sih dari dulu setuju.
Bahwa birokrasi yang sehat.
Itu adalah birokrasi yang efektif.
Jadi bukan karena
Banyaknya lembaga menurut saya, Reinhard.
Tetapi lebih pada.
Fungsi yang kemudian terkoordinasikan.
Bukan hanya untuk.
Supaya kemudian terbagi semua.
Gitu. Bagi-bagi jatah ya.
Jadi kan gini.
Kita sebagai warga negara.
Bagaimanapun ada tiga orientasi.
Pertama, bagaimana negara hadir.
Dalam urusan keseharian warga masyarakat.
Kemudian yang kedua.
Ada good governance dalam penyelenggaraannya.
Kemudian yang ketiga adalah.
Pemerintahan yang bersih.
Itu menurut saya memang.
Berkelindan dengan orientasi.
Kelembagaan itu untuk publik.
Sehingga sebenarnya bukan soal.
Banyaknya jumlah kuantitas.
Melainkan harusnya itu.
Peran dan fungsi lembaga yang bersangkutan begitu. Nah, ini yang
Yang paling santer.
Kabarnya akan dibubarkan.
Atau mungkin dilebur ke lembaga yang lain.
Misalnya Badan Restorasi Gambut.
Kemudian yang untuk komite.
Tapi begini, apakah kemudian
Di tengah pandemi seperti saat ini.
Pembubaran lembaga itu memang cukup.
Perlu dilakukan misalnya untuk efisiensi.
Anggaran kah atau untuk apa?
Menurut Kang Gunggun itu gimana, Kang?
Gini, basisnya itu kan CFR ya.
Jadi harus ada konklusi.
Penemuan tentang efektif.
Tidaknya lembaga rekomendasi.
Untuk pembubaran atau tidak.
CFR adalah basis paling.
Bukan karena kepentingan politis.
Tapi lebih pada kepentingan.
Peruntukan lembaga yang bersangkutan.
Yang tadi Reinhard sebut atau lembaga lain.
Yang kemudian berada dalam.
Pemetaan Pak Presiden.
Bisa diintegrasikan dengan kementerian.
Yang sudah ada.
Menjadi bagian terintegrasi.
Sehingga 34 kementerian.
Itu bisa berjalan efektif.
Satu orientasi ke depan.
Sah sah saja presiden lakukan.
Pembubaran atau perampingan.
dulu juga seingat saya di dua ribu empat belas
2 bulan pertama presiden itu sudah melakukan.
Memerintah beberapa bulan tuh.
Pada saat dilantik Oktober.
Kemudian seingat saya 2 bulan kemudian.
Sudah ada pembubaran.
Saya pikir wewenangnya ada di presiden.
Pilihannya adalah banyak jumlah.
Peran dan fungsi.
Yang diefektifkan sehingga.
Kemudian bisa bekerja optimal.
Soal penanganan gambut misalnya.
Atau soal penanganan lansia gitu.
Selama bisa dilakukan oleh kementerian.
Karena hierarki kementerian itu dari pusat hingga daerah.
Leading sektornya benar-benar dioptimalkan.
Kan why not kalau kemudian.
Lembaga-lembaga itu kemudian diintegrasikan dengan.
Peran dan fungsi kementerian begitu.
Atau mungkin benar juga ketika presiden sempat agak.
Agak marah ya Kang Gunggun.
Mengancam membubarkan lembaga.
Ternyata mungkin ini ya, apa namanya?
Follow up dari kemarahan presiden itu ya Kang. Jadi.
Jadi saya melihat begini sih.
Kita ada persoalan.
Yang betul-betul serius.
Persoalan seriusnya ada.
Tiga hal-hal pokok yang kemudian.
Harusnya menjadi PR besar pemerintah.
Menginisiasi dukungan dari publik begitu.
Pertama adalah pandemi.
Suara saya jelas nggak ya, Reinhard?
Dengar, dengar Kang, dengar. Jelas, jelas, jelas.
Pertama itu pandemi yang memang.
Ketidakpastiannya itu masih berjalan.
Hingga mungkin berbulan-bulan ke depan kan.
Butuh konsentrasi luar biasa.
Kemudian yang kedua,
Yang juga itu di depan mata.
Melorot begitu ya.
Pada saat misalnya diperbincangkan di akhir tahun lalu begitu.
Kemudian yang ketiga adalah.
Ekses sosial, politik ya.
Dari situasi yang tidak nyaman dan tidak pasti ini.
Di wilayah persepsi masyarakat.
Contoh misalnya banyaknya PHK.
Banyak orang tiba-tiba jatuh miskin.
Kemudian membutuhkan perlindungan negara.
Itu kemudian bisa melahirkan situasi.
Chaos dalam konteks.
Menurut saya butuh.
Penanganan komprehensif dari hulu ke hilir nih.
Contoh misalnya persoalan dari hulu itu adalah.
Menyangkut kebijakan yang akan diambil.
Pemerintah, ya kan?
The new normal dalam arti kebijakan.
Misalnya di wilayah kesehatan.
Sementara pandeminya masih.
Kurvanya masih tinggi.
Dan itu melahirkan euforia tidak terkendali.
Sehingga kemudian pemerintah bisa mengalami kesulitan tuh.
Makanya kemudian pemerintahan daerah.
Menurut saya Reinhard itu.
Harus benar-benar juga berkoordinasi dengan pusat.
Mana daerah yang
Memang tidak atau belum layak untuk.
PSBB-nya dicabut gitu ya.
Supaya kemudian menghindari.
Resiko-resiko epidemiologi yang lebih.
Lebih parah nanti dari aspek.
Sorry, dari aspek pandemi.
Menurut saya persoalan dari hulu.
Menyangkut kebijakan itu.
Kemudian harus punya rembesan ke bawah.
Penanganan persoalan-persoalan yang sektoral gitu ya.
Contoh misalnya penanganan kemiskinan.
Ya kan, penanganan.
Yang kemudian juga.
Itu bisa menjadi backbone.
Karena apa? Banyak perusahaan-perusahaan besar.
Yang mengalami problem serius.
Sehingga kemudian daya tahan masyarakat.
Kemudian kan memerlukan.
Intervensi pemerintah dan kesadaran dari warga masyarakat.
Jadi kalau misalnya kita bahas soal
Membubarkan sejumlah lembaga.
Ya sebenarnya memang itu ada di haknya presiden.
Tapi kemudian menjadi pertimbangannya apa begitu ya Kang Andi, dan juga.
Memang tampaknya untuk merampingkan tadi itu ya.
Yang tadi dikatakan oleh Presiden Joko Widodo.
Nah, itu soal.
Tapi begini nih catatannya.
Pembubaran itu memang ada kewenangannya ada di presiden.
Tetapi harus ada komunikasi kebijakan.
Yang menurut saya juga bagus gitu.
Contoh misalnya reasoning dari pembubaran sebuah lembaga itu apa?
Seperti apa dari bidang-bidang yang kemudian membutuhkan penanganan.
Seperti misalnya gambut nih.
Kalau dibubarin terus penanganannya oleh mana nih?
Kemudian persoalan-persoalan menyangkut lansia.
Atau persoalan misalnya OJK misalnya.
Ya kan? Itu.
Terus mau diintegrasikan ke mana?
Proses-proses seperti ini kemudian menjadi penting dalam konteks gini.
Narasi itu kita kan belajar komunikasi ya.
Narasi kebijakan itu bukan hanya konsep narasi gitu.
Satu ke banyak perlu diumumin bahwa.
Lembaga ini dibubarin gitu.
Bukan searah seperti itu.
Tapi juga butuh yang disebut dengan.
Rasionalitas naratif itu kan butuh namanya koherensi.
Koherensi material, struktural, karakterologis.
Nah, yang strukturalnya itu harus ada benang merah nih.
A sampai Z.
Oh, saya bubarin, alasannya seperti ini.
Kemudian solusi alternatifnya seperti ini kalau dibubarin.
Bagian-bagian yang kemudian awalnya ditangani oleh lembaga yang dibubarkan.
Akan diintegrasikan ke kementerian ini atau ke lembaga ini.
Oke, komunikasi kebijakannya.
Nah, ini menarik nih kalau ngobrol sama Kang Gunggun nih.
Dapat ilmu barunya banyak banget nih.
Teman-teman juga pasti di sini yang komentar juga.
Banyak yang ikutan, gak sabar juga.
Kang, ini juga oke, itu soal lembaga negara.
Kemudian soal wacana reshuffle kabinet yang sebenarnya.
dalam niat presidennya masih dalam satu tone yang sama saya pikir itu juga hal yang penting ya
dalam satu tone yang sama saat itu beberapa pekan yang lalu
Kang Gunggun udah banyak juga sebetulnya bicara soal ini.
Nulis dan lain sebagainya.
Soal reshuffle ini Kang Gunggun tampaknya sampai hari ini nggak ada kelanjutannya ya.
Jadi kira-kira itu presiden hanya gimmick saja?
Atau hanya untuk nge-push para menterinya untuk kerja lebih keras lagi atau gimana, Kang?
Ya, mudah-mudahan untuk urusan negara tidak sekedar gimmick-gimmickan ya.
Tidak sekadar dramaturgi.
Tidak sekedar basa-basi.
Tapi apa namanya, apa yang disampaikan oleh presiden itu punya dampak signifikan gitu.
Begini, kan Presiden marah 18 Juni.
Kemudian dipublish 28 Juni.
Artinya dari sudut manajemen privasi komunikasi itu udah lolos sensor lah ya kan.
Marahnya itu untuk diketahui oleh publik.
Kemudian setelah marahnya itu lolos sensor istana gitu ya.
Dan itu dianggap punya efek positif gitu bagi komunikasi publik.
Tentu harus punya tiga, menurut saya punya tiga dampak nih.
Reshuffle atau bukan reshuffle, kan begitu kan?
Kemudian yang kedua.
Kedua,
Bagaimanapun kan presiden di puncak hierarki otoritas.
Karena kita menganut sistem presidensial.
Dan menganut sistem presidensial artinya presiden.
Memang punya betul-betul hak prerogatif untuk menentukan reshuffle atau tidak.
Kemudian yang ketiga nih, yang paling pokok nih.
Sebenarnya reshuffle itu bukan untuk menjawab pertanyaan reshuffle untuk siapa.
Tapi reshuffle.
Reshuffle untuk apa gitu.
Kalau reshuffle untuk siapa ya syukur-syukur untuk Reinhard ya kan.
Tapi kan reshuffle bukan soal ganti orang.
Tapi ganti apa namanya peruntukan dari apa perombakan itu untuk publik kan begitu.
Terutama melalui perbaikan kinerja.
Dalam bacaan saya ada plus minus nih.
ini yang nonton juga banyak pada komentar juga

Nah, yang plusnya dulu deh. Plusnya apa, Kang Gun, plusnya?
Menurut saya gini plusnya.
Kalau memang evaluasi presiden.
Presiden kan punya mata, punya telinga.
Dia sudah melakukan proses komparasi antara matrik kebutuhan 5 tahun.
Itu dengan prestasi para menteri, ya kan?
Saya pikir tidak sulit lah.
Dengan sumber data yang Presiden miliki untuk mengumpulkan rekam jejak kinerja para menteri selama 10 bulan.
Kurang lebih ini dari Oktober.
Hampir kan ya, hampir 10 bulan.
Artinya kan presiden bisa mengevaluasi apakah para menteri yang bekerja membantunya.
Itu sudah di grade optimal.
Atau justru di bawah grade gitu ya.
Untuk kemudian dilanjutkan.
Kan kalau kita pakai analogi nih, Reinhard.
Kalau kita punya penyakit,
Dibanding kemudian mengalami pembusukan.
Mending diamputasi kan begitu kan?
Jadi reshuffle itu bisa aja kemudian menjadi positif.
Plusnya nih kalau dilakukan.
Selama memang menteri-menteri yang mau di reshuffle.
Mau dirombak itu.
Memang kinerjanya di bawah rata-rata dan tidak mungkin lagi bisa di-upgrade.
Kemudian bisa juga karena mungkin ada kapasitas yang tidak mendukung.
Perjalanan akselerasi yang diinginkan oleh Presiden.
Minusnya, gitu ya. Minusnya.
Reshuffle itu satu bersifat interdependent kan.
Satu bagian berubah itu biasanya menyebabkan perubahan di bagian-bagian lain.
Jadi kalau satu bagian berubah,
Itu dia akan menyebabkan sirkulasi elit lain itu berubah.
Contoh misalnya ada reposisi.
Setelah pergantian ada reposisi.
Ada masuknya orang baru.
Yang kalau orangnya benar.
Yang menggantikan benar.
Itu mungkin relatif tidak ada masalah.
Tapi kalau lagi-lagi coba-coba menaruh orang gitu ya.
Di posisi baru.
Jangan-jangan bukan menambah percepatan.
Yang ada justru.
Masuk partai baru gitu ya.
Kan ada juga nih orang line up.
Yang bisa aja kemudian baru masuk gitu ya setelah.
Menunggu waiting list nih.
Menggantikan posisi si Menteri X yang di reshuffle gitu ya.
Ganti orang kan bukan.
Juga benar-benar bisa menyelesaikan masalah.
Kalau orang yang ditaruh hanya sekedar politik representasi gitu loh.
Kalau sekedar politik representasi itu.
Ya menurut saya hanya akan menjaga zona nyaman kekuasaan, bukan.
Bukan berakselerasi penyelesaian masalah.
Dan bukan bermuara kepada kinerja tadi itu mungkin ya, Kang?
Masalahnya itu mau pada kinerja.
Atau mau pada politik representasi.
Sebagai bagian dari akomodasi politik.
Atau keseimbangan politik.
Dari partai-partai penyokong kekuasaan.
Nah, saya tuh selalu khawatir.
Kalau kemudian modelnya mempertahankan politik representasi.
Itu kejadian seperti reshuffle.
Di 10 bulan pertama kan Pak Jokowi melakukan reshuffle tuh.
Kalau nggak salah waktu itu bulan Agustus.
Sama karena dengan kelahiran saya nih.
Jadi saya ingat tuh Pak Jokowi pertama kali.
Itu Pak Jokowi bikin reshuffle tuh 10 bulan.
Yang banyak yang kena.
Bukan direposisi tapi diganti itu kan.
Orang-orang yang tidak punya reference power.
Tidak punya kekuatan rujukan.
Sebut aja misalnya ada Andi Wijayanto.
Tapi orang-orang yang punya backup politik.
Sebut aja misalnya seperti Pak Sofyan Djalil gitu ya.
Itu kemudian hanya direposisi.
Dan itu makin kuat lagi posisinya.
Kemudian kita lihat juga, Reinhardt.
Periode pertama.
Itu lebih pada politik akomodasi.
Dengan masuknya Golkar.
Dan masuknya Partai Amanat Nasional.
Yang sebelumnya itu.
PAN dan Golkar kan berada di kongsi.
Di luar. Gitu.
Jangan sampai kalau kemudian reshuffle yang kedua ini.
Justru begitu lagi ya, Kang.
Ini kan Pak Jokowi kan periode kedua.
Dan beliau pernah menyampaikan secara eksplisit.
Tidak ada lagi beban.
Begitu kan, ya kan?
Kemudian juga begini.
Ini Pak Jokowi sendiri loh yang bicara tanggal 18 Juni bahwa.
Jangan pendekatannya biasa.
Kita harus punya sense of crisis kan.
Kita harus punya.
Perasaan bahwa ini situasi krisis.
Perasaan yang sama. bukan situasi biasa, sehingga.
Sehingga pendekatannya harus extraordinary kan.
Persoalannya narasi itu udah tersampaikan ke publik, ya kan?
Kalau ucapan pemimpin sebagai sebuah narasi komunikasi politik.
Itu kan terrecord jejak digitalnya.
Jejak di media massa dan.
Sama halnya seperti kita hari ini berbincang nih.
Kalau saya bisa katakan begini.
Kalau saya ngobrolnya dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi kan pernah bicara tanggal 18.
Bahwa pendekatannya itu pendekatan harus extraordinary.
Makanya kalau saya boleh usul.
Pak Jokowi kalau mau mereshuffle.
Pendekatannya harus extraordinary.
Jangan kemudian pendekatan biasa.
Kalau pendekatan biasa itu kan pendekatan politik representasi.
Zona nyaman kekuasaan itu pendekatan biasa.
Kalau mau pendekatan extraordinary.
Satu. Sehingga menempatkan orang-orang juga.
Berdasarkan kemampuan dan tujuan tadi itu ya.
Untuk kinerja tadi, bukan kemudian politik representatif tadi ya Kang?
Benar, kalau cuma sekedar politik representasi.
Zona nyaman kekuasaan, sirkulasi elit.
Itu mah dari sejak zaman Orde Baru.
Hingga zaman Presiden SBY ya reshuffle ya begitu-begitu begitu.
Pendekatannya biasa, bukan pendekatan extraordinary.
Kalau mau pendekatan extraordinary, oke. Hmm.
Contoh misalnya, ini selama krisis hampir 4 bulan lah plus minus ya.
Itu kemudian sektor-sektor mana yang sangat lemah.
Lemah itu indikatornya dua ya.
Satu indikator kinerja.
Ini terhubung dengan matrik kebutuhan presiden 5 tahun.
Yang sering kita sebut sebagai orientasi besar kepemimpinan Kabinet Indonesia Maju.
Di bawah kepemimpinan Pak Jokowi.
Kan punya program tuh dalam matrik.
Dan itu pasti kan ada periodenya, tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga. Oke.
Di tahun pertama dihajar oleh krisis.
Kemudian evaluasi itu dengan pendekatan krisis.
Dan kemudian dibutuhkan pergantian orang atau pergantian pendekatan cara metode.
Untuk penyelesaian masalah di sektor yang bersangkutan.
Jangan cuma ganti orang, tapi juga ganti pendekatan dalam penyelesaian masalah.
Jadi mengurangi masalahnya seperti apa gitu.
Kalau tidak perlu ganti orang, ya tidak ganti orang, tapi ganti pendekatan.
Termasuk juga sistem yang kemudian diimplementasikan di situ.
Jadi itu yang pertama tuh.
Memastikan bahwa sektor-sektor yang kemudian dalam dimensi kerjanya performanya buruk.
Itu bisa di.
Bisa diganti, baik ganti orang maupun ganti sistem pendekatannya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, harus dipertimbangkan namanya persepsi publik.
Persepsi publik itu ukurannya bukan dari pemerintah.
Ukurannya itu dari lembaga-lembaga independen di luar pemerintah.
Oke, Kang, kembali coba kita baca.
Ini kita agak mundur lagi ketika presiden sempat marah tadi itu ya.
Yang Kang Gunggun baca dari pesan-pesan presiden itu sebetulnya apa?
Apakah memang itu memang apa ya?
Dia mencerminkan kinerja kementerian menteri-menterinya atau seperti apa sih, Kang?
Kalau saya lihat kemarahan Pak Jokowi dilihat dari perspektif komunikasi gitu ya.
Jelas sebenarnya kemarahan yang punya intensi ya.
Bukan kemarahan yang dramaturgi.
bukan kemarahan yang dramaturgis ya
Kali ini.
bukan kemarahan yang dramaturgis ya
Nah.
Ini positive thinking ya, bacaan positive thinking.
Bahwa membaca gestur, membaca pokis, ya, aspek pokis.
Ya. Kemudian membaca Perbal.
Message lah ya yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Itu saya positive thinking Jokowi itu punya komitmen untuk memperbaiki.
Situasi atau memperbaiki keadaan.
Gitu ya.
Cuman masalahnya narasi itu bukan hanya kata-kata gitu.
Narasi itu adalah tindakan simbolik.
Sehingga apa? Setelah kata-katanya sampai, kemudian tindakan simboliknya seperti apa?
Kan memang presiden itu tidak akan mungkin menyelesaikan masalah setelah beliau marah.
Tetapi ada indikasi keseriusan atau tidak dari kemarahan itu.

kalau kemudian setelah marah p rampari wacana publik juga menepi
Kalau kemudian setelah marah terus.
Rame dan akhirnya wacana publik menepi.

lantas baik yang disebut baik apa tidak dalam kemarahannya itu

ke kebiasaan semula.
Tidak melakukan perbaikan-perbaikan, lantas kemarahan itu untuk apa gitu kan? Wajar kalau
Kemudian narasi itu dimaknai sebagai dramaturgi pada akhirnya gitu. Ketika kemudian tidak ada.
Tindakan simbolik yang merepresentasikan intensi presiden dalam keseriusan penanganan masalah. Kan.
Begitu kata Erving Goffman, ya kan? Dalam impression management, ya kan? Dalam manajemen kesan bahwa
Kan itu satu klaster tuh. Wah, ini Reinhard jadi kuliah lagi. Kuliah lagi nih, Kang. Jadi kan tindakan aktor seperti Pak Jokowi.
Pak Jokowi aktor politik ya. Itu publik akan menilainya menurut saya. Penilaian publik itu bukan.
Hanya pada aspek yang diperbalkan, tapi juga pada tindakan simboliknya. Ketika misalnya beliau taruh.
Lah, marah bahkan.
Kemudian memberi semacam psychological war gitu ya pada para menteri bahwa kalau perlu saya keluarkan.
Perpu, kalau perlu saya reshuffle, kalau perlu saya bubarkan kabinet. Lantas kemudian nothing setelahnya.
Ya bagi saya wajar kalau kemudian itu dimaknai sebagai dramaturgi. Dramaturgi. Gitu. Tetapi kalau iya dong. Tapi kalau kemudian Pak Jokowi berupaya untuk menunjukkan
Komitmen bahwa oke, lembaga yang tidak efektif berdasarkan pertimbangan ini A, B, C, D akan.
Dibubarkan dan leading sector ini akan diintegrasikan ke kementerian ini, kementerian.
Ini, kementerian ini. Oke, fine, kita bisa terima. Kemudian, oke, saya akan ganti beberapa menteri.
Oke. Tapi yang untuk
Pertimbangan publiknya apa?
Dan itu kemudian publik.
Tentu akan suka. Kenapa?
Karena presiden menunjukkan semacam.
Yang impresif gitu, komunikasi.
Yang mengesankan sebagai bentuk.
Komitmen pada apa yang diwacanakan.
Pertanggungjawaban seorang pemimpin transformasional.
Karena dalam konsep
Itu harus bisa menggerakkan.
Sistem. Kalau kemudian ucapan
Tidak ada follow up, sistem.
Kembali as usual.
Itu tidak ada perbaikan-perbaikan signifikan.
Lantas di mana?
Kalau begitu kan.
Oke, menarik, menarik Kang Gunggun.
Nah, terakhir Kang Gunggun, ini.
Catatan dari Kang Gunggun sendiri untuk.
Terhadap pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Ya, ini di tengah masa pandemi.
Seperti saat ini, apa yang sebetulnya
Harusnya menjadi fokus dari pemerintah.
yang sekarang ini berjalan
Jadi agar tidak kemudian.
Banyak dramaturgi atau.
Apa tiba-tiba muncul di tengah isu-isunya.
Tapi kemudian fokus utamanya ini harus ke mana sebetulnya Kang?
Pemerintahan kabinet ini tentu harus menyesuaikan.
Dengan keadaan yang ada bahwa saat ini kita.
Tengah menghadapi pandemi.
Dan ini mungkin dalam waktu yang cukup lama.
Oke, menurut saya.
Prioritas pertama adalah.
Penanganan pandemi sebagai krisis.
Itu harus nomor satu.
Dan itu menjadi.
Ya, dengar, dengar, Kang. Dengar.
Dan itu harus menjadi prioritas pemerintah.
Apa hal-hal yang mendistorsi.
Proses penanganan pandemi.
Tetapi kemudian tidak berbasis.
Contoh misalnya mendekati.
Penyelesaian masalah pandemi ya.
Tentu harus perspektif.
Memang perlu menyelaraskan dengan.
Prioritas nomor satunya adalah.
Bagaimana penanganan pandemi ini.
Dari hulu ke hilirnya bisa.
Menjadi prioritas. Itu yang pertama, Reinhardt.
Kemudian yang kedua,
Krisis ekonomi itu adalah krisis yang
Akan berdampak ke mana-mana.
Contoh negara tetangga kita.
Udah mengalami resesi.
Padahal fundamental ekonominya kan.
Lebih bagus dari kita.
Sebut aja Singapura misalnya.
Dan itu harus menjadi warning.
Jangan sampai kemudian.
Seperti di bulan Januari, Februari.
Pada saat pandemi awal kita.
Banyak menolak soal.
Keberadaan virus corona di Indonesia.
Nah, resesi ini bukan juga.
Tolak atau menakutkan.
Tetapi harus diadaptasi sehingga kemudian.
Ada solusi-solusi yang tepat.
Dalam mengatasi itu, terutama dalam
Menyelamatkan daya tahan.
Masyarakat Indonesia menghadapi itu.
Dengan birokrasi pemerintahan.
Menurut saya begini.
Situasi saat ini.
Yang kita semua berada dalam.
Masih dalam jangka waktu yang
Tidak terprediksikan karena pandemi ini.
Juga entah sampai kapan.
Public trust adalah menjadi modal sosial.
Bayangkan kalau saya tidak mempercayai.
Reinhard sebagai pemimpin saya.
Ya kan, atau tidak mempercayai.
Pleonasm di situ, ada.
Kemubaziran simbol yang bisa.
Menyebabkan pemerintah kehilangan.
Untuk menggerakkan perubahan. Ingat.
Dalam pandemi itu adalah kolaborasi.
Menyasar lima pilar utama selain.
Pemerintah, tentu ada industri.
Kemudian dunia usaha maksud saya.
Ada akademisi, ada teman-teman media.
Begitu. Dan tentu.
Masyarakat sendiri berbasis komunitas.
Fokus menurut saya.
Sekarang penanganan pada triple C.
Dan itu menurut saya harus menjadi.
Tanggung jawab intervensi pemerintah.
Selain membangun kesadaran.
Masyarakat untuk berada di
The new normal atau adaptasi kebiasaan baru ini?
Oke, Kang, sebelum udahan.
Ini banyak yang komen dari tadi.
Kasih tanda jempol buat Kang Gunggun.
Ada yang nyapa, ada yang komentar.
Ada yang bilang Menkumham harus diganti.
Ada yang ngomong juga.
Wajar membubarkan lembaga.
ada yang mau disampaikan nggak buat teman teman yang
Nonton dari tadi yang.
Yang itu menarik tuh soal.
Hukum itu nggak bisa.
Dihalang-halangin proses penegakannya.
Apalagi oleh orang yang
Berada dalam posisi penegak hukum.
Begitu. Jangan ada.
Apalagi dilakukan oleh orang yang berada.
Di institusi hukum.
Jadi bagi saya.
Orang yang diberi amanat, mandat.
Kuasa rakyat, apalagi kemudian.
Bagi saya adalah pengkhianatan.
Kalau kemudian hukum itu justru.
Dijadikan mainan terutama untuk.
Kelompok kepentingan yang
Punya kekuasaan, baik kekuasaan.
Politik maupun kekuasaan ekonomi gitu.
Bagaimana buronan itu bisa membuat
KTP gitu ya.
Bisa kemudian mendaftarkan peninjauan.
Menit, Kang Gunggun.
Nah, itu kan.
Bukankah itu bisa menciderai kan?
Kalau memang Pak Jokowi.
Mengatakan ini pendekatan.
Bukan pendekatan biasa.
Ini adalah extraordinary.
Maka hal-hal seperti itu harus.
Jangan justru extraordinary-nya extraordinary.
Iya, betul, betul, betul.
Kang Gunggun, makasih banyak udah.
Berbagi ilmu sama kita semua di chatroomnya.
CNN Indonesia. Seru banget.
Dengerin Kang Gunggun kayaknya.
Biar Kang Gunggun nanti ada di sana kali-kali jadi menteri.
Waduh. Nanti dikritik Reinhard, bagus. Kang, makasih banyak ya, Kang.
Nuhun, terima kasih banyak.
Kang Gunggun sudah bergabung bersama dengan kami.
Ya, terima kasih banyak Kang Gunggun.